Prabowo Subianto meminta kepada massa yang masih berunjuk rasa untuk segera membubarkan diri.
Hal ini disampaikan oleh Prabowo Subianto melalui unggahan video di Twitter pribadinya atau akun Twitter pribadinya.
Berikut pernyataan selengkapnya dari Prabowo Subianto.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saudara-saudaraku, khususnya sahabat-sahabat yang ada sekarang di Jakarta.
Terutama yang saya maksud adalah sahabat-sahabat, saudara-saudaraku yang sedang berkumpul di Jakarta untuk menyampaikan aspirasi.
Pada malam hari ini, sekali lagi saya mohon kepercayaanmu agar selalu bertindak dengan arif, dengan sabar, selalu menghindari kekerasan.
Dan saya kira aksi-aksi walaupun damai sebaiknya bisa berakhir untuk istirahat, untuk kita berhadap.
Hadapi besok untuk sahur dan melanjutkan ibadah kita.
Supaya saudara-saudara kembalilah ke tempat istirahatmu masing-masing.
Hindari setiap tindakan di luar hukum.
Kemudian selalu mengalah dan selalu patuh kepada ketentuan hukum.
Ini adalah himbauan saya.
Percayalah kepada pemimpin-pemimpin.
kita sedang berjuang
kita sedang berjuang
Kita sedang berjuang dengan semua jalur-jalur hukum dan konstitusional.
Kita harus ingat kepentingan rakyat banyak.
Untuk itu saya mohon saudara-saudara selalu tenang, bersikap sabar. Sebaliknya juga.